Kapal cepat yang membawa puluhan orang tenaga kerja Indonesia yang hendak pulang ke tanah air dari Tawau, Malaysia.
Bertabrakan dengan kapal cepat lain yang berasal dari Sebatik.
Akibatnya 5 orang dinyatakan tewas.
Kejadian ini terjadi pada hari Jumat malam sekitar pukul 19.30 waktu Indonesia bagian Tengah.
Diduga kecelakaan terjadi akibat kedua kapal cepat tidak dilengkapi penerangan sehingga menyulitkan pandangan nakoda.
Dari 5 orang yang tewas, 4 orang sudah teridentifikasi dan satu orang korban belum teridentifikasi.
Sementara 13 orang lainnya dinyatakan selamat dengan kondisi luka ringan dan kritis.
Operasi Kantor SAR Kaltim Kaltara Oktavianto maksud kami di Kabupaten Nunukan, Kalimantan Utara. Selamat siang Pak Oktavianto, bisa mendengar suara kami? Bu Fani, ya, sangat jelas Bu Fani. Ya, Pak, ini sebenarnya kita ingin tahu bagaimana kronologis tenggelamnya kapal yang diduga mengangkut puluhan TKI ini, Pak.
Baik, kami terima informasi pada pukul sekitar 22 tadi malam.
Kejadian itu sekitar jam 19.00 setelah maghrib.
Untuk kronologis lengkapnya memang dari para korban yang selamat mengatakan mereka itu posisinya menabrak.
Awalnya tidak tahu tabrak apa, ternyata itu sebuah kapal.
Dari ukurannya sih informasi cukup besar.
Kapal tersebut cuma sejenis lah, kurang lebih kayu ataupun seperti speedboat.
Namun yang kapal nabrak ini posisinya tidak diketahui posisinya.
Tapi untuk kapal para penumpang ini posisinya sudah hancur.
Dari total yang terdata dari pengakuan para saksi korban selamat.
Ini terdata di kami ada totalnya ada 20 orang.
Dengan rincian 13 selamat, kemudian 5 meninggal dunia.
Dari yang MD ini, 5 ini, 4 yang baru terverifikasi, 1 belum.
Ya, hari ini sisanya
Dua atas nama Sebastian 6 tahun dan juga satu motorisnya atas nama Solom ya seperti itu. Oke.
Hingga hari ini apakah masih ada korban yang belum ditemukan, Pak?
Ya, dari informasi yang kita dapat, dua yang sudah melapor ke kita dan dari pengakuan para saksinya.
Namun untuk manifest sampai saat ini kita tidak ada pegang.
Karena posisinya tidak diketahui untuk berapa jumlah pasti penumpang yang ada di kapal ini.
Nah, untuk yang korban yang sudah teridentifikasi sampai ini baru berjumlah ya 20 orang itu.
Termasuk dua yang masih kita cari.
Nah, terkait TKI yang ada di kapal ini kabarnya TKI ilegal, apakah betul, Pak?
Ya, ini masih diselidiki oleh pihak kepolisian.
Tapi kalau kami dari kantor pencarian pertolongan kelas A Balikpapan.
Di sini Posar Nunukan, kita fokus pada korban dulu.
Saat ini masih diselidiki oleh pihak berwajib dari kepolisian.
Lalu untuk kapalnya sendiri.
Kondisinya bagaimana Pak saat ini?
Informasi dari tim yang di lapangan tadi pagi dan juga tadi malam.
Dilaporkan kapalnya itu hancur ya, kapal yang ditumpang mereka.
Jenis speedboat cukup panjang, ukuran sekitar 10 meteran.
Dengan mesin sekitar 200 PK.
Nah, ini posisinya hancur dan posisi udah hampir tenggelam.
Dan tadi hari ini diusahakan dari Taifib ya.
Dari Satgas Marinir di Sebatik dan juga Basarnas.
Mengupayakan penyelaman di sekitar LKP.
Namun karena pada pukul 11 tadi pagi kondisinya arus cukup kencang.
Jadi tunda hingga nanti menunggu air pasang tinggi dan cukup aman untuk penyelaman.
Dan diperkirakan juga ini arah untuk korban ini mengaruh ke arah wilayah Malaysia.
Oke, baik. Nah, untuk tim SAR sendiri, Pak, apa langkah yang selanjutnya akan dilakukan terkait kecelakaan ini?
Baik, kami akan terus menggali dari posko yang gabungan ya.
Dari unsur gabungan dari TNI, Polri, Basarnas, kemudian dari relawan dan juga dari tim medis.
Juga tetap mengupayakan laporan-laporan yang masuk dari warga atau keluarga korban.

Melapor ke posko ataupun ke kami.
Saat ini baru yang terdata baru 20 itu, belum ada masukan lagi data-data lainnya.
Dan juga ini memungkinkan akan bertambah karena banyak informasi yang masih kami cross check.
Bahwa ada juga laporan-laporan yang keluarganya belum kembali dari kejadian tersebut.
Baik, terima kasih Pak Oktavianto, Kasih Operasi Kantor SAR Kaltim Kaltara.
Nanti kami akan kembali lagi menghubungi Bapak untuk informasi terupdate atau terbaru.
Terima kasih Pak Oktavianto.
terima kasih pak oktavianto